Seorang pedagang hewan kurban menjual sapi seberat 1,4 ton.
Sapi raksasa tersebut akan dijual dengan harga fantastis 125 juta rupiah.
Sapi berjenis limosin ini memiliki panjang badan mencapai 3 meter.
Sedangkan beratnya 1,4 ton.
Bobot tersebut setara 3 ekor sapi berukuran normal.
Sapi ini sudah 3 kali juara dalam kontes sapi tingkat Provinsi Jawa Timur.
Untuk makanannya, sapi membutuhkan rumput segar, ampas tahu,
Dan konsentrat dengan biaya perawatan sekitar Rp35.000 per hari.
Sapi ini telah dirawat pemiliknya sejak 7 tahun lalu.
Kalau beli ya 20.000 rumputnya. Lain.
Untuk minum berapa? Untuk minum 15.000. 15.000. Ya. 35.000 saya.
Untuk sapi limosin seberat 1,
4 ton ini, pemilik akan menjualnya.
Dengan harga 125 juta rupiah.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.